Kampus Institut Teknologi Surabaya atau ITS memutuskan untuk menerapkan larangan masuk kampus.
Kampus melakukan lockdown setelah rektor mereka terpapar COVID-19.
Kepala Humas ITS Surabaya mengatakan untuk meningkatkan kewaspadaan penularan COVID-19,
Pihak kampus memutuskan untuk menerapkan larangan masuk kampus dan menghentikan segala aktivitas di lingkungan kampus atau lockdown.
Sebelumnya, Rektor ITS Muhammad Asyari positif COVID-19.
Ashari diketahui positif setelah hasil tes swab keluar pada hari Jumat kemarin.
Meski terkonfirmasi positif COVID, namun Ashari dalam kondisi yang baik.
Saat ini Asyari sedang menjalani perawatan di salah satu rumah sakit di Surabaya.
Empat orang sivitas ITS yang meninggal dalam kurun waktu 2 minggu.
Benar 4 orang Civitas ITS yang meninggal terpapar COVID-19?
Kami menyampaikan bahwa.
Dua orang Sivitas ITS meninggal dunia karena terpapar COVID-19.
Satgas COVID-19 melihat kendornya proteksi masyarakat mengenai COVID-19.
Masyarakat mungkin menganggap COVID-19 akan segera berakhir.
Sehingga proteksi diri terhadap COVID mulai menurun.
Oleh sebab itu, Satgas COVID-19 ITS bersama para pimpinan ITS melakukan rapat koordinasi.
Yang menghasilkan surat edaran yang dimunculkan pada tanggal 25 Desember 2020 kemarin.
Di mana semua ini dilakukan untuk keselamatan dan kesehatan seluruh sivitas ITS.